Sementara itu di tempat berbeda, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengklaim penyelenggaraan balap Formula E di Jakarta dapat menyumbang dampak ekonomi yang positif untuk ibu kota meskipun menelan biaya fantastis.
Anies menyampaikan hal ini usai menghadiri rapat paripurna DPRD DKI Jakarta. Rapat tersebut membahas APBD perubahan DKI Jakarta.
Salah satu anggaran yang dibahas ini adalah anggaran untuk Formula E dan mengalami kenaikan signifikan karena penyelenggaraan balap Formula E mencapai 350 miliar rupiah.
Anies menjelaskan event tersebut akan berkontribusi besar terhadap perekonomian ibu kota.
Sementara Ketua DPRD DKI Jakarta Prasetyo Edi Marsudi menilai rencana penyelenggaraan event balap mobil listrik Formula E tahun
sebagai bagian dari penyelenggaraan balap mobil listrik formula e
Dari kampanye penurunan polusi udara. Edi Marsudi mengapresiasi penyelenggaraan event balap yang akan menelan anggaran sebesar kurang lebih 350 miliar rupiah ini.
Event ini diproyeksikan memberikan kontribusi besar pada pendapatan ekonomi daerah.
Ada satu niatan kegiatan yaitu Formula E, apalagi kita sekarang sedang menggalakkan permasalahan polusi udara itu ya.
Mungkin formula ini menjadikan satu.
Contoh juga ada memasukkan PAD yang baru.
Kalau ini rutinitas kan kayak Singapura, terus Malaysia, apa semua kan pemasukan pendapatan kan juga bagus.
Nah, kalau kami sih nggak keberatan kalau selama anggaran ini ada gitu.
Nah, di dalam APBD kemarin di